Update game Kikoran kamu, ikuti juga Kikoran Competition.
Daftar sekarang juga.
Ternyata beliau mempunyai putri secantik diri.
Terima kasih, Prabu.
Ayahanda Prabu.
Lebih baik ayahanda jangan terlalu baik bergerak.
Karena kan kondisi ayahanda masih sangat lemas.
Kiranya Gusti Prabu.
Aku mendidik putra semata wayangku kelak menjadi seorang raja yang dicintai rakyatnya.
Salam hormat.
Semoga kelak putraku bisa seperti Gusti Prabu Siliwangi.
Aku ini bukanlah pendidik yang baik.
Aku percayakan sepenuhnya kepada Gusti Prabu Siliwangi.
Tolong didiklah putraku dengan baik.
Paman Prabu Lurago.
Kalau boleh, bagaimana jika Raden Arya Kemuning belajar bersama kami dengan Syekh Nurjati?
Benar, Ayahanda Prabu.
Aku setuju dengan yang diusulkan oleh Rai Kian Santang.
Jika Raden Arya Kemuni berada di sana.
Dengan begitu, dia bisa berlatih bersama-sama dengan kita, Ayahanda.
Benarkah begitu, Raka?
Tentu kami akan sangat senang jika kami bisa belajar bersama.
Kalau Gusti Prabu saja mempercayakan putra putri Gusti Prabu untuk mendidik beliau.
Saya pun pasti percaya.
Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia di dunia ini penuh dengan ujian.
Dan setiap manusia selalu mendapatkan ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Siapa yang bisa sungguh-sungguh melangkahkan kakinya untuk mencari surga.
Dan siapa yang tidak bersungguh-sungguh untuk mendapatkan keriduan Allah.
Karena Allah menciptakan dunia ini dengan penuh ujian.
Allah akan memilih siapa yang berhak untuk dimasukkan ke dalam surganya.
Dan Allah akan memilih juga siapa yang akan dijebloskan ke dalam nerakanya.
Nauzubillahi min.
Maka oleh karena itu, bersabarlah.
Atas ujian yang diberikan oleh Allah kepada kalian.
Sesungguhnya Allah bersama orang-orang sabar.
Kalian sudah belajar dengan baik.
Setiap.
Ilmu yang Syekh berikan.
Kalian sudah memiliki ilmu yang cukup.
Untuk menebar kebaikan.
Berarti kami sudah lulus.
Raden, menuntut ilmu tidak ada kata lulus.
Ada sebuah hadis.
Utlubul ilma minal mahdi ila lahdi.
Dari buayan sampai ke liang lahat.
Jadi menuntut ilmu tidak ada batasnya.
Tidak ada batas usia, tidak ada batas waktu.
Hauslah dengan ilmu.
Jadi, apa maksud Syekh Guru?
Menebar agama Allah.
Dan berjuanglah untuk negeri kalian.
Untuk menghadapi para pemberontak.
Untuk melaksanakan tugas-tugas kalian.
Baik, Syekh Guru.
Baik, Syekh Guru.
Senang bisa bertemu lagi denganmu.
Raden Arya Kemuning.
Aku tidak pernah melihat.
Lebih baik ayahanda jangan terlalu baik bergerak.
Kondisi ayahanda masih sangat lemas.
Tidak akan ada yang terluka di antara mereka.
Aku tidak takut dengan jurus tangan seribumu, Kalingking.
Kalian berdua sama-sama hebat.
Karena itu, kalian berdua berhak menjadi senopati.
Berarti ada dua senopati Gusti Prabu Argadana.
Itu tidak masalah, Jurik Ciwis.
Justru akan membuat Pajajaran semakin kuat.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Sampai jumpa.